Seekor harimau mengendap-endap keluar dari balik semak.
Sejenak harimau ini berhenti. Matanya tajam menyapu belukar di depannya.
Ternyata dia tengah mengintai seekor kelinci hidup.
Namun sesaat berselang, harimau bernama Dewi Siundol ini justru meninggalkan buruannya yang hilang di balik semak.
Saat ini saya berada di Sanktuari Harimau, satu kawasan konservasi yang dibangun secara bersama-sama oleh pemerintah.
Pihak swasta, dan relawan untuk menyelamatkan masa depan harimau Sumatera.
Sanctuary Harimau Sumatera ini secara utuh berada di satu kawasan dengan Barumun Nagari Wildlife Sanctuary.
Di Desa Batu Nanggar, Kecamatan Batangonang, Kabupaten Padang Lawas Utara.
Sekitar 430 km barat daya Kota Medan.
Di lahan seluas lebih dari 1 hektar ini, sekarang ada 6 ekor harimau Sumatera yang menjalani observasi.
Sebelum diputuskan apakah layak dilepas liarkan kembali ke hutan atau tidak.
Sanctuary harimau ini memiliki sejumlah kandang adaptasi yang berfungsi sebagai rehabilitasi berukuran sekitar 50 meter kali 20 meter.
Disiapkan juga koridor atau lorong yang menghubungkan kandang adaptasi dengan daerah habituasi yang mirip dengan habitat asli.
Di tempat ini, insting berburu harimau dilatih dengan cara memberikan mangsa hidup ke dalam kandang.
Banyaknya konflik harimau yang kita hadapi, baik itu terutama di wilayah kerja Sumatera Utara.
Terkendala kita mau evakuasi ke mana, mau kita letakkan di mana.
Jadi itulah idenya.
Jadi sehingga dengan didirikan sanktuari harimau ini, atau kita lebih dengan suaka harimau ini.
Di sinilah tempat kita melakukan rehabilitasi.
Lembaga ini adalah salah satu contoh wujud kerjasama antara pemerintah, pihak swasta, masyarakat, dan relawan.
Sebelum 2016 silam, seorang pengusaha perkebunan sawit menghibahkan hampir 30 hektar lahannya sebagai tempat perlindungan satwa liar.
Gajah dan harimau kemudian berbagi tempat di perbukitan ini.
Syukur Al-Fajar yang kemudian dipercaya mengawasi kawasan konservasi ini.
Bercerita, menjadi penjaga harimau adalah pengabdian untuk menjaga rantai kehidupan.
Sebelum menangani harimau, Syukur bertahun-tahun mengawal belasan gajah Sumatera.
Yang berada satu kawasan di Barumun Nagari Wildlife Sanctuary ini.
Dirinya bahkan pernah nyaris kehilangan nyawa karena sedikit kesalahan penanganan.
Saya rasa, saya berpikir bahwa di harimau perlu ada langkah-langkah yang apa.
terutama karena harimau ini adalah perubahan yang sangat penting
Harimau ini makhluk yang sangat agresif, berbahaya, tapi sangat penting bagi ekosistem.
Sehingga saya fokus ke harimau.
Di tempat ini interaksi harimau dengan penjaganya memang diupayakan seminim mungkin.
Tujuannya agar harimau tetap memiliki insting liar.
Sehingga benar-benar siap ketika diputuskan untuk kembali dilepas liarkan ke habitat aslinya.
Harimau Sumatera masuk ke dalam kategori satwa terancam punah.
Sama seperti kebanyakan nasib subspesies.
Harimau lainnya di dunia ini.
Pada 2018 lalu, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan Republik Indonesia.
Merilis data populasi harimau Sumatera di alam liar.
Kurang lebih ada 604 ekor yang tersebar di 23 lanskap di Pulau Sumatera.
Ayat Sudrajat Hasibuan, Kabupaten Padang Lawas Utara, Sumatera Utara.